Dengan melibatkan generasi muda secara aktif dalam berbagai kegiatan politik yang substantif,
Akan memberi warna baru dalam ruang demokrasi yang deliberatif.
Harapannya bisa melahirkan sosok pemimpin masa depan yang solutif.
Saya Mayfri Syari untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.